Mereka tak bisa masuk sekolah lantaran gerbang sekolah digembok.
Diduga imbas dari sengketa lahan yang tengah terjadi antar pengurus Yayasan Eka Wijaya.
Kondisi ini memicu kemarahan para orang tua.
Mereka memaksa gerbang sekolah untuk dibuka hingga berujung cekcok dengan pihak keamanan sekolah.
Para orang tua mengaku kesal.
Para murid menjadi korban.
Gara-gara masalah internal yayasan.
Keributan akhirnya mereda setelah petugas keamanan gabungan mendatangi lokasi.
Usai dilakukan mediasi, pihak yayasan dan orang tua murid sepakat kegiatan belajar akan kembali digelar Senin mendatang.
Kami Polsek Cibinong beserta dengan staf Kelurahan Ciriung.
Mencoba menjembatani permasalahan yang terjadi antara pihak sekolah.
Dengan pihak yang melakukan penggemukan tersebut.
Sampai dengan saat ini, alhamdulillah situasi sudah bisa kita kendalikan.
Rencananya pihak kepolisian akan melakukan mediasi antar pihak bersengketa selama 2 hari ke depan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.